Yang didukung juru kampanye.
Bahwa dari sisi hukum positif mengenai pemilu saat ini.
Pola komunikasi pemasaran juru kampanye yang melekatkan citra dirinya.
Kepada kandidat atau pasangan calon tertentu bukanlah tindakan yang melanggar hukum.
Namun endorsement atau perlekatan citra diri demikian.
Sebagai bagian dari teknik komunikasi persuasif.
Potensial menjadi masalah etika manakala dilakukan oleh seorang presiden.
Yang notabene dirinya mewakili identitas negara.
Di mana seharusnya presiden bersangkutan berpikir, bersikap, dan bertindak netral.
Dalam ajang kontestasi pemilih pasangan presiden dan wakil presiden.
Yang akan menggantikan dirinya sebagai kepala negara sekaligus kepala pemerintahan.
Bahwa kedudukan presiden di Indonesia sendiri menurut mahkamah memang dilematis.
Antara posisinya sebagai kepala eksekutif atau pemerintahan hasil pemilihan umum.
Sebagai kepala negara simbol kedaulatan negara.
Sebagai kader dari partai politik yang mengusungnya dalam pemilihan umum.
Sekaligus sebagai warga negara Indonesia yang secara asasi mempunyai hak berpolitik.
Antara lain maujud dalam bentuk mendukung atau tidak mendukung calon atau kandidat tertentu.
Bahwa menurut mahkamah mutlak diperlukan kerelaan presiden petahana.
Untuk menahan atau membatasi diri dari penampilan di muka umum.
Yang dapat diasosiasikan atau dipersepsikan oleh masyarakat sebagai dukungan yang.
Bagi yang salah satu kandidat atau pasangan calon dalam pemilu.
Kesediaan atau kerelaan presiden yang demikian.
Serta kerelaan para petahana di level masing masing.
Yang menghadapi kemiripan situasi dengan posisi kondisi pilpres tahun 2024 ini.
Inkasu petahana kepala daerah.
Terjaganya serta meningkatnya kualitas demokrasi di Indonesia.
Bahwa namun kerelaan adalah wilayah moralitas, etis, ataupun fatsun.
Sehingga posisi yang berlawanan dengannya, yaitu ketidakrelaan.
Tentunya tidak dapat dikenai sanksi hukum.
Kecuali apabila wilayah kerelaan demikian telah berlebih dahulu.
Dikonstruksikan sebagai norma hukum larangan oleh pembentuk undang-undang.
Bahwa berdasarkan fakta hukum serta indikasi yang terungkap dalam persidangan.
Mahkamah tidak menemukan landasan hukum untuk dilakukannya tindakan terkait.
Dengan ketidak netralan presiden yang mengakibatkan keuntungan bagi pihak terkait.
Sekali lagi, karena tolak ukur ataupun parameter ketidak netralan presiden.
Dalam pemilu termasuk wilayah etik belum diatur secara tegas dalam peraturan perundang undangan.
yang dikontrolkan pada tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima dengan tegas menyatakan bahwa hak untuk tidak dituntut
Atas dasar hukum yang berlaku surut adalah hak azazi manusia yang tidak dapat dikurangi.
Bahwa terlepas dari anutan asas legalitas demikian, mahkamah menegaskan.
Perlu perubahan paradigma mengenai netralitas kekuasaan eksekutif.
Demi mewujudkan pemilihan umum yang jujur dan adil.
yang dikontrolkan pada tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima dengan tegas menyatakan bahwa hak untuk tidak dituntut atas dasar hukum yang berlaku surut adalah hak azazi manusia yang tidak dapat dikurangi dalam keadaan apapun

Tentunya perubahan paradigma demikian harus dilakukan melalui perubahan atas undang-undang mengenai kepemiluan.
Sebagaimana telah tersinggung dalam pertimbangan hukum sebelumnya.
Termasuk dalam hal ini berkenaan dengan pemilu yang memenuhi azas jujur dan adil.
Setelah mahkamah mencermati fakta hukum mengenai latar belakang program bansos yang merupakan dalam persidangan terutama dari dalil permohonan.
Pemohon serta keterangan menteri menteri yang dipanggil mahkamah.
Mahkamah menemukan indikasi ketiadaan antisipasi presiden dan dampak kunjungan dan pembagian bansos terhadap fairness pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Setidaknya dari keterangan lisan empat menteri dalam persidangan, mahkamah tidak mendapatkan keyakinan akan bukti adanya maksud atau intensi dari presiden terkait dengan penyaluran bansos yang dilakukan oleh presiden.
Dengan tujuan untuk menguntungkan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Oleh karena itu, menurut Mahkamah, tindakan presiden belum dapat dikategorikan sebagai pelanggaran terhadap hukum positif.
Terlebih dalam persidangan mahkamah tidak menemukan bukti bukti.
Yang meyakinkan mahkamah adanya korelasi dan hubungan kausalitas antara penyaluran bansos dengan pilihan pemilih.
Namun demikian, penting bagi mahkamah untuk menegaskan dalam rangka perbaikan tata kelola penyaluran bansos ke depan.
Khususnya penyaluran bansos yang berdekatan dengan penyelenggaraan pemilu.
Perlu diatur secara jelas menyangkut tata cara penyaluran baik waktu, tempat, maupun pihak pihak yang dapat menyalurkannya.
Sehingga tidak ditenggarai sebagai tindakan yang dapat dimaksudkan.
Dimaknai sebagai bantuan bagi kepentingan elektoral tertentu.
Bahwa klaim bahwa bansos dan tindakan lainnya yang semacam charity tidak selayaknya diklaim sebagai bantuan personal.
Karena sebagaimanapun pendanaan bansos dan bantuan presiden lain.
Atau menurut keterangan Menteri Keuangan bersumber dari dana operasional presiden.
Bersumber dari APBN yang tidak lain dan tidak bukan adalah kekayaan milik seluruh rakyat.
Presiden sebagai kepala pemerintahan adalah orang yang dipercaya masyarakat untuk mengelola APBN.
Sehingga sama sekali tidak ada kepentingan pribadi atas APBN.
Maupun keseluruhan kekayaan negara yang tidak tercatat dalam APBN.
Bahwa akan tetapi apabila mahkamah tidak memberikan catatan khusus terhadap klaim sepihak atas penggunaan bansos oleh pemerintah.
Yang sekali lagi bansos sebenarnya bukan pelanggaran hukum.
Maka mengkhawatirkan praktik demikian akan menjadi presiden.
Lantas diikuti oleh para petahana atau pejabat publik pengelola APBD dalam penghelatan pilkada kelak.
Bahwa pemberian dukungan dari seseorang kepada keluarganya inkasu dukungan politik.
Adalah hak konstitusional yang dilindungi oleh setidaknya pasal 28E ayat 2 Undang Undang Dasar 19.
Akan tetapi, hak tersebut termasuk hak asasi manusia yang dikurangi dengan undang-undang.
Undang Undang Dasar 1945 memberikan pembatasan justru agar kebebasan pemenuhan hak konstitusional tersebut tidak membentur.
Merugikan atau menjadi sumber nestapa bagi pemenuhan hak konstitusional orang lain.
Pd pasal 28J ayat 1 dan ayat 2 Undang Undang Dasar 1945.
Berpijak dari hal demikian, penting bagi mahkamah untuk menegaskan bahwa Undang-Undang Dasar 1945 membatasi pemenuhan hak asasi manusia.
Bukan dalam arti Undang Undang Dasar 1945 bersikap sewenang wenang.
Melainkan justru demi mencegah munculnya situasi kebebasan yang paradoksial.
Yaitu situasi manakala pemenuhan hak seseorang ternyata menimbulkan kerugian bagi orang lain.
Mahkamah berpendapat bahwa pembentukan norma yang mengatur pembatasan pembatasan atas penggunaan.
Dan atau pengkaitan antara program pemerintah.

Dalam kaitannya dengan kontestasi pemilu maupun kepentingan elektoral lainnya.
Merupakan kewenangan dari pembentuk undang-undang vd antara lain pasal 20 ayat 1 dan ayat 2 Undang-Undang Dasar 1945.
Yang norma hukum demikian perlu segera dibentuk sebelum pelaksanaan pemilu berikutnya.
Termasuk pemilihan kepala daerah.
Bahwa di sisi lain sebagai bentuk antisipasi serta sinergitas antara lembaga negara.
Terutama dengan lembaga negara pembentuk undang undang.
Yang sama sama berkewajiban menjaga kualitas sistem demokrasi.
Serta didorong oleh kewajiban khusus mahkamah menegakkan keadilan konstitusional.
Maka dalam rangka perbaikan ke depan.
Manakala perangkat atau norma hukum demikian belum terbentuk.
Sehingga perhelatan pemilu berikutnya.
Mahkamah berkewajiban mengambil peran konstitusional untuk secara hukum menyiapkan diri.
Memeriksa, mengadili, serta memutus pendakwaan atau pemanfaatan pemerintah atau negara.
Demikian sebagai bagian dari kategori pelanggaran pemilu.
Bahwa berdasarkan uraian pertimbangan hukum tersebut di atas.
Dalil pemohon terkait dengan adanya bansos yang berkolerasi dengan perolehan suara.
Salah satu pasangan calon presiden dan wakil presiden tidak terbukti.
Sehingga tidak beralasan menurut hukum.
Menimbang bahwa selanjutnya pemohon mendalilkan.
Telah terjadi pengangkatan pejabat kepala daerah yang masif sebagai implementasi.